Ramadan menjadi bulan mulia untuk berbagi, terlebih di masa pandemi saat ini.
Ada banyak cara yang bisa dilakukan untuk ikut membantu sesama.
Terutama para lansia yang rentan terkena COVID-19.
Ada cara yang bisa dilakukan untuk ikut peduli dalam gerakan untuk lansia.
Dengan cara yang sederhana namun syarat makna kemanusiaan.
Bulan Ramadan menjadi momentum tepat untuk berbagi.
Terlebih di masa sulit ketika pandemi COVID-19 masih belum tuntas di negeri ini.
Meski jumlah pasien sembuh terus bertambah,
Kasus positif COVID-19 di Indonesia hingga kini masih di atas angka 11.000.
Sebagian besar pasien positif COVID-19 adalah mereka yang berusia lanjut.
Organisasi Kesehatan Dunia WHO menyebutkan,
Angka kematian paling tinggi dengan persentase lebih dari 22% terjadi.
Pada penderita yang berusia 80 tahun ke atas.
PT Heinz ABC Indonesia sebagai salah satu merek makanan terkemuka.
Tanggap akan situasi ini.
Gerakan untuk lansia di bulan Ramadan diluncurkan untuk membantu para lanjut usia.
Melewati masa sulit kala pandemi.
Masyarakat bisa ikut terlibat dalam aksi ini.
Cukup membeli produk ABC di Alfamart dan Alfamidi.
Maka konsumen otomatis mendonasikan Rp1.000 untuk para lansia.
Yang tengah berjuang di masa pandemi saat ini.
Obviously, with this kind of initiative, we want to create a real movement of
Solidarity with Indonesia.
misi dari brand abc adalah untuk membuat indonesia lebih baik
Indonesia. And that's exactly what this initiative will.
Help us to do. So not only we will donate for every product of ABC which is bought in the minimarket.
Channel. We will donate 1000 rupiah, but we will donate this to the
kami akan memberikan ini kepada orang tua untuk makanan dan untuk para lansia
The elderly to the Food Bank of Indonesia.
Masyarakat tak perlu khawatir, donasi yang terkumpul nantinya akan dikelola oleh Food of Indonesia (FOI) agar tepat sasaran.
FOI akan memastikan penerima donasi adalah mereka para lansia yang membutuhkan di wilayah Pulau Jawa.
Mulai dari DKI Jakarta, Bekasi, Tangerang, Bandung, Solo, Daerah Istimewa Yogyakarta, Surabaya, dan Pasuruan, Jawa Timur.
Yang jelas FAO itu lahir untuk menjembatani mereka yang punya kelebihan akses terhadap pangan.
Dengan mereka yang tidak mempunyai akses terhadap.

Kaum miskin, mereka yang sakit, mereka yang ditimpa kemalangan dan sebagainya.
Dan kemudian kenapa orang tua menjadi perhatian tersendiri?
Orang tua itu biasanya menjadi kelompok yang terlupakan di dalam masyarakat kita.
Dalam gerakan yang dimulai sejak 16 April hingga 31 Mei 2020.
Mendatang, Hins ABC akan mendonasikan 7,5 miliar rupiah bagi para lansia selama musim pandemi COVID-19.
Diharapkan gerakan ini mampu meringankan beban para lansia saat melewati masa-masa sulit saat ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.